Kementerian Badan Usaha Milik Negara masih menunggu arahan pemerintah untuk membeli 10,64% saham PT Freeport Indonesia.
Saat ini Kementerian BUMN fokus untuk membentuk holding BUMN Pertambangan.
Di mana 9,36% saham pemerintah di Freeport akan dialihkan.
Staf khusus Menteri BUMN Budi Gunadi Sadikin mengatakan,
Pemerintah akan melakukan segala upaya untuk membeli 10,64% saham Freeport.
Walaupun pemerintah nantinya bisa saja tidak 100% menanggung secara finansial.
Budi menambahkan, bisa saja pemerintah nanti patungan ataupun joint venture dengan pihak-pihak.
Yang memiliki kemampuan finansial untuk membeli 10% lebih saham Freeport.